Kasus pembunuhan Wayan Mirna dengan terdakwa Jessica Kumala Wongso hingga kini belum menemui akhir.
Informasi mengenai jalannya persidangan dan kelanjutan kasusnya pun begitu memenuhi kanal pemberitaan Indonesia.
Hal ini pun membuat KPI memberikan imbauan kepada sejumlah lembaga penyiaran untuk menghindari timbulnya opini publik.
Tapi bagaimanakah sebenarnya tanggapan masyarakat terkait tayangan sidang kasus ini?
Kasus pembunuhan Wayan Mirna Solihin dengan terdakwa tunggal Jessica Kumala Wongso masih bergulir di persidangan.
Sejumlah stasiun televisi menayangkannya secara langsung setiap kali sidang dilakukan.
Dewan Pers dan juga Komisi Penyiaran Indonesia melihat hal ini dapat mempengaruhi opini dan juga penghakiman oleh publik.
Yang mana seharusnya persidangan bisa berjalan dengan baik dengan azas praduga tak bersalah.
Kita akan lihat bagaimana tanggapan masyarakat mengenai sidang kasus Jessica ini.
Memang pinter untuk beralih-alih membenarkan atau membela diri.
Terus ya ada juga yang menganggap bahwa sidang Jessica itu jadi tontonan umum.
Menurut saya sejauh ini masih proporsional sesuai dengan kebutuhan publik ya.
Sekalian publik juga bisa belajar untuk menganalisa dan melihat sebuah kasus dari kedua belah sisi ya.
Iyalah pastinya kan.
Kalau apa?
Pribadi juga kan gregetan juga ya.
Belum tahu sih.
Maksudnya udah jelas-jelas dia yang ngelakuin atau gimana.
Tapi masih belibet juga gitu.
Media ini sangat berpengaruh kepada opini publik gitu ya.
Jadi semakin sering disiarkan berita ini semakin bisa menggiring opini-opini tertentu ya.
Ya seharusnya kita kalau sebagai masyarakat.
Jangan main hakim sendiri ya.
Tetap aja kita menuju pada keadilan yang gimana sebenarnya.
Yang sesuai dengan peraturan dan undang-undang di Indonesia ini. Gitu.
Cuman ya kasusnya harus selesai.
Dan mudah-mudahan aja pelakunya emang cepat ditemuin.
Saya rasa bisa diminimalisasi aja ya.
Artinya ketika sidang pentingnya itu.
Dilaksanakan mungkin di saat itu ya dipublikasikan atau disiarkan.
Ya tentu saja penasaran juga sih.
Oh, saya sendiri penasaran sekali ya.
Penasaran sekali kenapa kok tidak ditemukan juga gitu.
Walaupun tidak ada nama-nama yang dikantongin gitu ya.
Sejumlah pendapat ini bisa menggambarkan beragam cara pandang masyarakat.
Terhadap pemberitaan terkait kasus sidang Jessica.
Sejumlah lembaga penyiaran di Indonesia.
Terkait baik dan buruknya penilaian masyarakat.
Memang tergantung dari cara penyajian tayangan yang diberikan.
KPI pun mengimbau kepada sejumlah lembaga penyiaran.
Agar tayangan kasus sidang Jessica ini.
Bisa lebih sesuai dengan kaidah jurnalistik.
Dan tidak menggiring opini publik.
Untuk menghakimi salah satu pihak dalam peradilan.
Albi Pratama, Jakarta.